Be, saya mau ke pengajian nih.
Kan gua udah tahu.
Babe mau ngikut?
Iya, gue pengen nemenin lo jalan ke masjid.
Jangan deh, Be. Ntar Babe capek.
Lah, ngapa mesti capek?
Cuman jalan doang.
Maaf ya bang, tadi nggak sengaja.
Biar cepet sembuh.
Bikin hati adem.
Lu kapan dateng?
Tapi oleh-olehnya udah habis.
Heh, siapa yang nungguin oleh-oleh dari kampung?
Palingan juga uli jamuran.
Ih, bukan uli, tapi renginang yang ada rasanya.
Alhamdulillah udah enggak.
Soalnya tadi pengen ngajakin abang ke PRJ ntar sore.
Lihat-lihat doang, siapa tahu ada diskonnya yang gede.
Abang, Tati pengen ke PRJ.
Ntar aja pas udah mau penutupan.
Nah, tuh semua barang udah tuh didiskon pasti ya.
Sekarang juga udah diskon. Ayo ke PRJ yuk, Bang.
Ya, abang jalan dulu.
Iya.
Udah, kita ke sana.
Jadi orang udah dibilang iya, masih memble aja.
Udah, Bang jalan.
Mana Bapak udah harus ke kampus, Bu.
Iya, Mas Pur.
Bapak, gimana nanti sore? Kita jadi ke PRJ kan?
Mumpung belum puasa.
Tangan saya kena lem setan.
Untung bukan kena lem iblis.
Kamu bisa benerin nggak?
Aduh, aduh, aduh, sakit.
Yaudah kita berangkat aja, saya udah terlambat.
Saya muter dulu, Pak.
Eh, Tis, menurut gua nih, mendingan lu pulang kampung.
Bikin usaha di sono.
Lu benerin deh tuh rumah tangga lu.
Tapi kata bapak saya, kalau udah nggak cocok jangan dipaksakan.
Jadi lu beneran mau cerai, Tis?
Ya kalau bingung sih pegangan aja tiang.
Pok, kata bapak saya, yang kayak begitu itu humornya udah jadul.
Kang, sekalian ke depan ya.
Nggak ada, Pak.
Eh, di sini.
Tumben Potati belanja.
Saya suka belanja kok, Bu Nur aja yang gak lihat.
Potati pasti belum tahu kan kalau PRJ sudah buka.
Saya tahu, malah nanti saya sama Bang Ojak mau ke sana.
Saya itu mau belanja loh, bukan lihat-lihat.
Saya juga, saya mau beli kerak telur.
Kalau saya sih tidak suka kerak telur.
Saya itu mau belanja baju sama sepatu.
Saya juga, saya mau beli.
Baju baru sama kerudung baru buat Lebaran.
Emangnya kapan Potatik mau ke PRJ?
Kalau begitu kita ketemuan aja.
Boleh, Bu Nur.
Bu Nur nanti mau pakai baju apa?
Potati, kita itu mau ke PRJ.
Bukan mau ketemu sahabat pena.
Gue yang menang.
Gue nggak yes.
Mau jemput Neng Rika.
Kata Neng Rika, Neng Ani kan udah kerja di rumah.
Tapi siapa tahu dia butuh bantuan buat bungkusin paketnya.
Ya, baru siapa tahu.
Kalau saya mah udah pasti Purno.
Lu mau ke pengajian ya?
Berarti tebakan gue benar.
Oh, seperti itu.
Gue emang orangnya seperti itu, Mai.
Potati tau indak?
Si Ani kan itu sekarang kerja di rumah.
Saya juga kerja di rumah.
Memangnya Potati kerja apa?
Be, saya mau ke pengajian nih.
Pan gua udah tahu.
Babe mau ngikut?
Gue pengen nemenin lo jalan ke masjid.
Ntar Babe capek.
Lah, ngapa mesti capek?
Cuman jalan doang.
Kira-kira dapat berapa ya penghasilan kalau kerja di rumahan kayak si Ani?
Jangan-jangan dia jualan yang indah-indah lagi.
Jualan yang indah-indah itu apa?
Jualan yang indah-indah itu artinya jualan yang enggak-enggak.
Jualan yang enggak-enggak itu apa?
Pokoknya jualan yang indah bener deh.
Kalau Bu Nur aja nggak tahu, apalagi saya.
Saya itu kan mau pergi ke warung.
Mau masak buat Pak Sopian.
Sama mampir ke sini.
Saya permisi dulu ya, Potati ya.